Di Jalan Pasapen Selatan, Krembangan, Surabaya sejak 2 bulan terakhir terus meningkat.
Dalam sehari saja, sebanyak 1,2 ton adonan dihabiskan dalam proses pembuatan misoa ini.
Untuk mempertahankan cita rasa, para pengrajin di pabrik misoa yang telah berdiri sejak tahun 1948 silam ini.
Masih menggunakan cara pembuatan tradisional dan melibatkan banyak orang.
Mulai dari proses cetak mie menggunakan mesin manual.
Lalu pengeringan memanfaatkan sinar matahari.
Dan proses finishing di dalam oven menggunakan kayu bakar.
Pengelola pabrik Misoa Marga Mulia mengatakan,
Para pelanggannya bukan hanya dari Surabaya.
Melainkan dari luar Pulau Jawa seperti Palembang, Kalimantan, Ambon, hingga Papua.
Setiap tahun itu pasti kalau menjelang Imlek.
Pasti ada peningkatan.
Cuman peningkatannya itu ya nggak selalu sama.
Cuman kurang lebihnya kalau biasa hari-hari normal itu.
Saya satu hari 500 sampai 700 kilo itu bisa.
Sampai 1 ton. Jadi ada penambahan produksi untuk menjelang Imlek.
Misoa masih menjadi salah satu menu makanan favorit bagi masyarakat Tionghoa.
Misoa merupakan menu makanan wajib saat perayaan Imlek.
Bagi masyarakat Tionghoa, Misoa memiliki arti tersendiri.
Yaitu selain membawa hoki,
Mengkonsumsi misoa dipercaya dapat membuat panjang umur bagi para penikmatnya.
Farudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.